Jelang laga kualifikasi Piala Dunia 2026 kontra Timnas Irak.
Asisten pelatih Timnas Indonesia Nova Arianto mengaku staf kepelatihan telah melakukan analisis menyeluruh.
Terhadap taktik dan juga gaya main timnas Irak.
Analis video timnas Kim Jong Jin dan Ferry Patriadi yang mendapat tugas memantau langsung.
Pertandingan Irak kontra Yordania di Amman International Stadium 17 Oktober lalu.